Mereka ini bukan anak yatim, Bu.
Ibu aja yang dibohongin.
Jadi kamu tidak mau ya berunding dengan cara damai?
Kita gunakan cara kekerasan.
Gini aja deh, aku akan buktiin kalau mereka itu bukan anak yatim.
Tapi mereka itu jahat.
Udah, gak usah mikir aneh-aneh ya.
Lagian kan mereka ini anak yatim, Jun.
Gak baik ngelantarin anak yatim itu dosa loh.
Apa malah ngasih.
Popi kerja ya?
Tapi tangannya belum.
Ternyata nggak ada Pangeran Jin.
Tapi bagus juga rumah ini.
Biar tinggal sementara.
Buat kumpul-kumpul para jin.
Mana ya permadaninya?
Kejar Jin Jahe.
jahir mau kemana kamu eh jadul remaja nih lu bener bener jadul hehehe enak aja bermasjid
Ahmad Dhani, cepetan kita kejar si Jahil. Iha. Oba. Loh, kok berhenti? Piye to ki?
Kenapa kita main ke rumah Jun? Gue itu pengen temenan sama si
John. Beneran? Ya beneran lah.
Yuk. Aduh, ada gempa gimana? Bukan kali. Aduh, maju lu.
Madani, apa kamu nggak ada rem toh? Heh? Main tabrak-tabrak.
Kamu sekarang pergi. Tapi nanti jemput aku ya. Oke, bro.
Bener, Bu. Oh, Ibu nggak percaya. Aduh, Ibu juga nggak ngerti. Iping bisa melihat hal-hal gaib.
Bener, Iping ini bisa melihat jin.
Terus kalian lihat apa?
Iping melihat jin jahat yang selalu bersama anak ibu, si Enjun.
Om Jin tahu nggak kenapa dua tuyul itu bisa dilihat sama ibu?
Itu karena jaket yang dipakai sama mereka.
Makanya mereka bisa dilihat sama manusia.
Oh, mereka pasti mau deketin ibu tuh.
Mau cari muka sama ibu.
Ya udah, kita ambil aja jaketnya.
Tapi kan jaketnya dipakai terus.
Om Jin akan melindungi Bos Jun dan Ibu Bos Jun dari gangguan siapa pun termasuk dari Jin.
Sekarang Bos Jun pergi ke ibu.
Om Jin akan menghadapi Jin Jahil.
Jangan ganggu aku.
Ternyata elu yang bikin rumah berantakan dan aneh.
Akhirnya kau muncul juga.
Aku pikir kau pengecut.
Sepertinya elektromagnetik telingaku.
Mendeteksi keberadaan Pangeran Jin.
Kita istirahat dulu.
Itu pasti anak kecil yang menyimpan teko.
Dan bersahabat dengan Pangeran Jin.
Kok mata aku kayak kelilipan gitu ya?
Kayak ada batu.
Batu tuh gede.
jin jahat itu
Sudah mempengaruhi anak ibu dan si Jun percaya sama tuh si Jin.
Iping yakin pasti mereka lagi ngobrol noh di depan anak ibu sama si jin.
Moga-moga aja ibu nggak percaya.
Tapi kelihatannya ibu percaya.
Aku yakin mereka emang tuyul.
Ikuti cara-cara manusia.
Berunding empat mata.
Berunding cara manusia lu ikutin.
Berunding cara manusia itu cuma cari harta.
Jadi penjahat kayak lu.
Sekarang lu maunya apa?
Kamu masuk ke dalam teko.
Terusnya aku kirim ke kerajaan jin.
Di situ kan kamu bisa menjadi pangeran jin.
Iya aja deh.
Lu aja yang masuk teko.
Kok nggak ada sih?
Tadi di situ ada hantu jelek.
Tadi botak palanya.
Takut nih gue.
Bener kamu, Jun.
Ya nggak bener lah, Bu.
Mereka itu bohong.
Masa ibu langsung percaya aja sih sama mereka?
Ibu tuh dibohongin.
Kamu tuh kenapa sih, Jun?
Dari tadi kamu selalu bilang kalau Iping sama Uping ini jahat.
Kasian apa sama mereka tuh?
Mereka ini kan anak yatim, Jun.
Jun kasian, Bu.
Jun itu dari dulu pengen nolong anak yatim.
Ih, terus kenapa?
Mereka ini bukan anak yatim, Bu.
Ibu aja yang dibohongin.
Jadi kamu tidak mau ya berunding dengan cara damai?
Kita gunakan cara kekerasan.
Gini aja deh.
Aku akan buktiin.
Itu bukan anak yatim.
Tapi mereka itu jahat.
Ya terus buktiinnya gimana cara buktiinnya?
Berani nggak buktiin nih?
Di dalam rumah kok pakai jaket?
Mobil lo kenapa ya? Kenapa?